Mahalnya tanah di Jakarta tentu berdampak pada mahalnya harga hunian di ibu kota.
Warga berpenghasilan rendah yang sulit memiliki rumah memilih hijrah.
Pindah ke daerah-daerah penyangga ibu kota.
Dan kondisi ini membuat dua pasangan calon pemimpin Jakarta yang tersisa putar otak.
Untuk melahirkan program yang dianggap dapat mengatasi masalah hunian ibu kota.
Basuki Cahayapurnama dan Jarod Saiful Hidayat mantap dengan program rumah susun sewa.
Atau rusunawa yang sudah dijalankannya selama ini.
Meski menuai sejumlah pro kontra, pasangan ini mantap bahwa program ini merupakan konsep.
Yang paling tepat untuk warga ibu kota.
Kondisi ibu kota yang minim lahan kosong menjadikan konsep membangun secara vertikal.
Merupakan konsep penyediaan perumahan ideal di ibu kota saat ini.
Konsep rusunawa ini menyasar.
Masyarakat kurang mampu, seperti yang berpenghasilan sesuai upah minimum, warga relokasi.
Dari bantaran sungai, nelayan, dan pekerja harian lepas.
Dengan hanya membayar 150 hingga 450 ribu rupiah, warga sudah bisa menempati rusunawa.
Beserta dengan sejumlah fasilitas yang sudah disediakan.
Namun Rusunawa bukan tanpa celaan.
Mulai dari rumah susun yang disewakan kepada pihak lain oleh penghuninya.
Hingga tunggakan sewa rusun yang dianggap masih belum terjangkau masih menjadi problematika.
Selain itu, penggusuran juga masih menjadi momok menakutkan yang mengiringi wacana rumah susun.
Pindah kok. Sekarang kamu bayangin ya, kamu pintu masuk ke rusun, KTP kamu diurusin.
Langsung kamu naik bus semua tidak bayar.
Nanti seluruh Jakarta loh, anak kamu dapat KJP.
Kalau bisa masuk perguruan tinggi negeri kita kasih 18 juta, tahun depan akan evaluasi terus.
Ada dokter lagi.
Terus anakmu bermain ada taman, ada mau cocok tanam, mau kerja apa kita bantu, mau usaha apa kita bantu.
Yang ribut itu tentu ada.
Kamu lahirin anaknya mungkin nggak semua bagus.
Sementara itu, pasangan calon gubernur DKI Jakarta dan wakilnya Anies Baswedan dan Sandiaga Uno.
Masyarakat diminta menabung selama 6 bulan untuk pengganti uang muka.
Kemudian mencicil selama 15 hingga 30 tahun dengan cicilan sekitar 2,3 juta per bulan.
Dengan program ini, pasangan ini berharap masyarakat Jakarta dapat memiliki rumah.
Program yang dicanangkan ini masih diragukan dan mendapat kritikan dari berbagai pihak.
Gubernur Bank Indonesia Agus Dewi Martowardoyo mengatakan program ini menyalahi ketentuan.
Menurutnya, kredit properti harus memiliki minimum uang muka.
Alhamdulillah sekarang warga masyarakat jauh lebih percaya.
Dan ternyata BI sendiri sudah memberikan klarifikasi bahwa peraturan BI memperbolehkan.
Selama itu adalah programnya pemerintah dan ada payung perundang-undangannya.
Dan kita akan coba.
Lakukan pembicaraan dengan DPRD bahwa ini nanti payungnya adalah Perda.
Selain tidak mungkin terwujud, menurut Jarod sulit menemukan mitra perbankan.
Yang dapat menyediakan kredit pemilikan rumah tanpa uang muka.
Kira KPR DP 0%? Ada nggak? 0, nggak ada.
Terlepas dari program siapa yang paling tepat untuk memperbaiki permasalahan klasik Jakarta saat ini,
Siapa pun yang akan memimpin ibu kota diharapkan mampu membawa masyarakat keluar dari penyakit urban yang diderita selama ini.
Suci Bancin, CNN.